Advokat Elsa Sharif selesai diperiksa sebagai saksi oleh penyidik Komisi Pemberantasan Korupsi atau KPK.
Dalam pemeriksaannya, Elsa dicecar 30 pertanyaan terkait kasus megakorupsi KTP elektronik.
Termasuk pertemuannya dengan mantan anggota Komisi 2 DPR RI Miriam S. Haryani.
Pengacara dari Nazarudin itu mengaku pertemuan dengan Miriam di kantornya hanya sebatas konsultasi hukum.
Karena Miriam termasuk rekannya.
Selanjutnya KPK akan mengambil bukti CCTV pertemuan mereka.
Elsa Sharif juga mengaku tidak tahu tentang peran Miriam dalam proyek iktp.
Bahkan Elsa menyebut Miriam tidak mengenal sosok Andi Narogong.
Namun pertemuan yang dilakukan sebanyak 3 kali itu sempat membicarakan tekanan yang diterima Miriam dari koleganya sesama anggota DPR.
Elsa membantah telah turut menyarankan Miriam mencabut berita acara pemeriksaan atau BAP.
Ia menyarankan rekannya itu untuk menjadi justice kolaborator.
Saya diperiksa sebagai saksi dari perkaranya tersangka Andi Narogong.
Terus kemudian sampai ke pertemuan saya dengan Ibu Yani.
Dia ditekan dengan teman-temannya yang ada di dalam dakwaan.
Ya itu pokoknya itu aja lah.
Untuk apa saya suruh ngusulin, itu kan nyelakain dia.
Justru saya ingin dia JC.